Kepanikan terjadi saat Satpol PP Jakarta Pusat menertibkan sejumlah pedagang Tanah Abang yang bandel berjualan di trotoar.
Sejumlah pedagang kaki lima di Jalan Kebon Jati, wilayah Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat seketika panik.
Selasa pagi, para pedagang yang berjualan di trotoar ini berusaha secepat mungkin mengemasi barang dagangan saat didatangi Satpol PP.
Meski demikian, petugas tidak melakukan pengangkutan paksa, mengingat saat ini masih melakukan imbauan dan arahan agar pedagang tidak menggunakan fasilitas umum sebagai tempat berjualan.